Suasana haru mewarnai upacara tabur bunga untuk awak KRI Nanggala 402.
Yang dipimpin langsung oleh Kepala Staf Angkatan Laut, Laksamana TNI Yudo Margono.
Kapal selam KRI Nanggala 402 beserta 53 awak kapal.
Tenggelam saat melaksanakan latihan penembakan torpedo pada 21 April 2021 di perairan utara Bali.
Hingga 2 pekan setelah peristiwa itu,
Belum ada keterangan resmi mengenai penyebab musibah yang menimpa KRI Nanggala.
KRI Nanggala dengan kemampuan selam 500 meter.
Serpihannya ditemukan di kedalaman lebih dari 800 meter di bawah permukaan laut.
Menurut keterangan Danseskoal Laksamana Muda TNI Iwan Isnurwanto,
Musibah mungkin disebabkan faktor eksternal.
apa sih internal wb di situ itu
Kelihatan terjadi internal wave. Apa sih internal wave di situ itu? Kita tahu bahwanya di Selat Lombok, Selat Bali,
Itu menurut penelitian itu merupakan arus yang paling keras, paling cepat di seluruh dunia.
Karena merupakan pertemuan antara Samudra Pasifik dengan Samudra Hindia.
Selain itu, adanya perbedaan dasar laut yang sangat signifikan.
Arus bawah laut atau internal solitary wave adalah gelombang yang terbentuk dari arus pasang surut.
Yang menabrak seal atau topografi tonjolan bawah laut.
Percobaan berikut akan memberikan gambaran mengenai arus bawah laut.
Menurut peneliti oseanografi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, Adi Purwandana,
Arus bawah laut memiliki kekuatan yang besar meski tidak terasa di permukaan laut.
Arus bawah laut yang bergerak ke atas dan ke bawah.
Di Selat Lombok, kecepatannya dapat mencapai 1 hingga 1,5 meter per detik.
Sedangkan gerak horizontalnya mencapai 2 meter per detik.
Tinggi arus bawah laut yang ekstrim dapat mencapai 150 hingga 200 meter.
Jadi kalau misalkan ada objek pasif ya, objek pasif saya sebut objek pasif.
Di kolom air, kedalaman 200, dia bisa turun tambah lagi 200 jadi 400 meter.
Misalkan ada submarine yang fail engine-nya atau apa, mungkin dia akan bisa terpengaruh karena arus vertikal tadi yang sangat tinggi.
Nah, pergerakan ke bawah ini kan juga tergantung dari berat dari si objek ini.
Kalau plankton mungkin nggak secepat kalau objek yang berupa besi yang ketika kemudian dipercepat dengan kecepatan 1 meter per detik ke bawah kan bisa berbahaya bagi navigasi perairan juga di bawah air. Di perairan Indonesia, arus bawah laut bisa terbentuk secara ekstrim di Selat Mindanao, sebelah utara Pulau Sangihe, Selat Lombok, dan di Selat Ombai, Nusa Tenggara.
jadi kalau misalkan ada objek pasif saya sebut objek pasif
Namun dugaan ini masih bersifat sementara.
Keterangan mengenai penyebab kecelakaan masih menunggu hasil penyelidikan. Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro,